Pasca serentetan kekalahan Persebaya Surabaya, pelatih Alfredo Vera secara mengejutkan mundur dari tim Bajul Ijo.
Mundurnya Alfredo Vera ini disayangkan oleh sebagian pemainnya.
Namun demi memenuhi keinginan Bonek, manajemen menunjuk Bejo Sugiantoro sebagai pelatih sementara.
Legenda Persebaya Surabaya, Bejo Sugiantoro, Kamis pagi mulai memimpin latihan tim Bajul Ijo di Stadion Jenggolo Sidoarjo.
Sugiantoro langsung memberi latihan intensif pasca kekalahan Persebaya melawan Perseru Serui Selasa lalu.
Dalam latihan kali ini, Bejo lebih menitik beratkan penyelesaian akhir dan recovery untuk memulihkan stamina para pemain agar fresh saat melawan Persela Lamongan minggu besok.
Sugiantoro didapuk menjadi pelatih sementara Bajul Ijo pasca pengunduran diri pelatih Persebaya Angel Alfredo Vera.
Sugiantoro akan memimpin tim Green Force hanya untuk dua pertandingan saja dan setelah itu.

Dengan masuknya Bejo Sugiantoro sebagai pelatih, para pemain mengaku optimis meraih kemenangan di pertandingan berikutnya.
bejo sugiantoro menang dua pertandingan saja dan setelah itu keputusan akan dikembalikan kepada pihak manajemen surabaya
bejo sugiantoro menang dua pertandingan saja dan setelah itu keputusan akan dikembalikan kepada pihak manajemen surabaya
Dan berterima kasih kepada pelatih Angel Alfredo Vera yang telah mengawal Persebaya mulai dari Liga 2 hingga promosi Liga 1.
Meski demikian, manajemen menyayangkan sikap.
Para pendukung Persebaya yang langsung menghujat Alfredo Vera sebagai biang keladi kekalahan Persebaya.
Kita semua harus mengucapkan terima kasih kepada Coach Alfredo.
Keputusan yang sangat berat, tapi juga sangat harus kita hormati dan demi kebaikan semua.
Dan semoga ini bukan akhir dari hubungan kan.
Maksudnya ini berakhir baik-baik.
Rencananya setelah jeda Liga 1 2018 usai Asian Games.
Manajemen Persebaya akan menentukan kebijakan lanjutan terkait susunan ofisial tim, termasuk siapa pelatih utama Persebaya.